Sidang kasus mega korupsi KTP elektronik kembali diwarnai aksi penyangkalan dan pembantahan.
Saksi-saksi yang dihadirkan hari ini di antaranya adalah Ketua DPR RI Setia Novanto,
Kemudian mantan Ketua DPR RI Ade Komarudin.
Serta mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Semuanya membantah terlibat korupsi yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah tersebut.
Di luar persidangan, KPK juga terus memeriksa sejumlah saksi, di antaranya pengacara Elza Syarif.
Pemeriksaan Elsa salah satunya adalah terkait pertemuannya dengan Miriam S. Haryani.
Kami akan membahasnya malam hari ini langsung bersama Elsa Sharif.
Selamat malam, Bu Elsa.
Baik, Bu Elza Syarif ini sekaligus juga merupakan kuasa hukum dari whistleblower.
Dan juga justice kolaborator dalam kasus mega korupsi KTP elektronik ini, M. Nazarudin begitu.
Bu Elsa, terima kasih meluangkan waktu untuk kami.
Kemudian saya sapa di studio ada Bung Tama.
Anggota Divisi Investigasi dan Publikasi dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Dan Bung Oce Madril yang merupakan Direktur Advokasi Pusat Kajian Anti Korupsi atau PUKAT UGM.
Baik, saya langsung ke Bu Elsa terlebih dahulu karena kalau kita lihat peristiwa kemarin ya.
Bu Elsa mendatangi KPK untuk diperiksa oleh KPK terkait dengan pertemuan dengan Miriam S. Haryani begitu Bu ya.
Mungkin Ibu bisa ceritakan sebenarnya.
Apa yang dibahas waktu itu ketika Bu Miriam mendatangi kantor Anda, Bu Elsa?
Ya, sebelum sewaktu saya ke Medan, ya saya ada sidang pra-peradilan di Medan.
Saya ditelepon oleh Ibu Yani yang mengatakan bahwa dia ingin ketemu saya.
Pada saat itu saya tidak tahu bahwa.
Dia bilang setelah balik baru kita ketemu.
Terus kemudian saya di Medan membaca berita-berita dan kemudian diminta oleh beberapa wartawan datang kepada saya untuk wawancara kasus.
Ya.
Sehingga saya pikir mungkin ada kaitannya dengan ini.
Bu Miriam itu ya begitu ya Bu Elsa ya.
Nah, setelah saya balik, ya setelah saya balik dari Medan, saya SMS Bu Yani bahwa saya sudah di Jakarta.
Nah, kemudian Yani bersama kakaknya sepupu ketemu saya.
Nah, dia.
Dia membicarakan soal dakwaan, surat dakwaan yang di tangannya.
Mengapa dia tidak pernah mengatakan demikian?
Kok di dalam dakwaan seolah-olah dia mengatakan hal-hal tersebut.
Ya, itu pertemuan dengan
Saya jelaskan.
Pertemuan Bu Yani dengan Bu Miriam S. Haryani dengan Bu Elsa itu tanggal berapa, Bu?
Ini kami bertanya.
Itu adalah seminggu sebelum.
Persidangan Bu Miriam dihadirkan dalam persidangan.
Jauh berapa?
Saya waktu di
Kemarin saya udah jelasin tanggal-tanggalnya ya.
Semua saya lupa hari ini.
Jadi itu ada 3 kali pertemuan ya.
Pertama, setelah saya pulang dari Medan,
Terus kedua, kakaknya sendiri yang datang.
Dan ketiga itu tanggal 17 Maret.
Nah, yang pertama ini kita bicara soal surat dakwaan.
Langsung saja Bu, Ibu bercerita langsung saja, kami mau mendengarkan.
Jadi Bu Yani itu protes.
Mengapa surat dakwaan dan BAP itu sudah tersebar luas?
Sehingga dia merasa tertekan.
Dia dimarahi, dimusuhi oleh teman-temannya.
Teman-temannya yang namanya ada di dakwaan tersebut.
Terus saya jelaskan.
Terus dia bilang harusnya kan dia bicara terus terang kepada KPK.
KPK harus melindungi dia.
Tidak seperti ini.
Nah, tapi saya lupa kalau sebetulnya bisa saja orang itu mengambil surat dakwaan bukan di KPK.
Tetapi mungkin di kejaksaan.
Mungkin di terdakwa.
Kuasa terdakwa atau di pengadilan negeri.
Tapi orang yang menemukan, yang memberikan dakwaan dan BAP itu seakan-akan dia menerimanya dari KPK.
Seakan-akan dia menguasai KPK.
Jadi sangat berkuasa.
Sehingga membuat Yani takut.
Bu, di situ apakah Bu Miriam sempat meminta tolong Ibu untuk merubah BAP-nya?
Dia mengatakan hanya satu aja.
Uang yang dikirim oleh Sugiarto ke rumahnya itu tidak ada nenek-nenek di rumahnya.
Terus di dalam BAP dia ada tulisan.
Diterima oleh pembantunya Mini.
Nah, sedangkan Mini ini.
Tidak pernah terima.
Bu Miriam ini sempat.
Bu Miriam ini sempat.
Mengatakan kepada ibu tidak bahwa
Dia ingin mencabut BAP-nya.
Apakah saat itu.
Bu Elsa, di kantor Anda.
Datang juga seorang.
Pengacara muda yang kami.
Kumpulkan informasinya berinisial AT.
Yang kemudian mencoret coret.
BAP Bu Miriam.
Dan Anda tidak mengetahui kehadiran.
Ya, itu yang terakhir.
Kalau nggak salah.
Oh, yang 17 Maret itu berarti yang sebelum sidang.
Saya bicara.
Iya, sebelum sidang.
Bisa Anda ceritakan, Bu?
Jadi setelah kita
Dan juga membahas isi BAP dia. Nah,
Memang kan kita bicara banyak.
Nah, kemudian saya karena ada tamu yang lain.
Setelah saya balik.
Saya lihat dari belakang ada laki-laki.
Bahwa seperti bahwa BAP.
Saya lihat dari belakang itu BAP-nya.
Dan kemudian ada coretan-coretan.
Tulisan yang dicabut.
Dicabut, dicabut gitu.
Nah, kemudian saya.
Duduk di sampingnya saya bilang.
Baru saya tahu.
Oh, orang ini saya kenal.
Terus kemudian saya bilang.
Kamu mau ngapain?
Kan bukan lawyernya.
Tapi dia tidak menjawab, dia senyum.
Terus saya bilang, jangan ganggu-ganggu.
Kasihan kalau kamu ngajarin.
Apa responnya si pengacara muda?
Dia senyum-senyum aja.
Dia cuma nggak jawab.
Seingat saya dia nggak mengeluarkan kata-kata.
Nah, tapi karena itu waktunya singkat. Anda.
Cukup mengenalnya.
Atau hanya kenal sekilas?
Karena kan tiba-tiba masuk ke kantor Anda kan ini.
Saya cukup mengenalnya.
Semenjak waktu di
Waktu ada sidang pilkada.
Amin Sam dengan Sahrul.
Dia biasa berpartner dengan siapa, Bu?
Apakah ada pengacara senior yang biasa?
Pengacara bernama AT ini.
Saya sendiri nggak tahu.
Kemarin waktu saya dikejar oleh KPK.
Ditanya itu siapa?
Karena dia sering main juga ke kantor saya.
Karena saya punya satu kelompok.
Lawyer-lawyer muda yang dari Makassar.
Ya, teman-teman dia juga.
Jadi dia sering datang pun saya nggak terlalu.
Tapi kan levelnya kan dia terlalu jauh.
Terlalu muda bagi saya.
Jadi saya nggak terlalu perhatiin.
Tapi baru hari ini saya tahu.
Katanya dia bilangnya.
Kerja di Pak Rudi Alfonso.
Anda cukup mengenal dia?
Dan ini kan nama yang disebut juga dalam persidangan.
Sempat mau didatangi oleh Bu Miriam begitu ya?
Saya kenal baik.
Kan sesama lawyer.
Cuman dia lebih konsentrasi.
Banyak membela kasus-kasus di Golkar.
Karena dia orang Golkar.
Siapa yang orang Golkar?
Setahu saya begitu.
Artinya apakah mungkin.
At ini diutus oleh Pak Rudi Alfonso.
Untuk kemudian bertemu Bu Miriam.
BAP Bu Miriam yang ada tulisan dicabut dicabut tadi.
Saya nggak tahu juga ya.
Karena saya juga lihatnya juga.
Tapi walaupun sepintas.
Saya kan di belakangnya kepala dia.
Bu Elsa, saya ingin bertanya lanjut.
jadi saya sebacat jelas

saya ingin bertanya lanjutan ketika bu miriam ini yang berkata bahwa saya tidak tahu apa yang terjadi di situ
dulu memang yang pernah seperti dengan ibu di hanura
dulu pernah seperti dengan ibu di hanura

Maksudnya Bu Elsa yang pernah di Hanura begitu.
Apakah Bu Miriam S. Haryani ini pernah
Curhat begitu, Bu.
Berkeluh kesah bahwa ketika.
Dia telah diperiksa oleh KPK.
Ada tekanan dari teman-teman.
Bu Miriam ini adalah pengkhianat.
Dan harus segera mencabut BAP.
Yang saya tahu waktu pertama datang itu memang Bu Yani sangat sedih, tertekan karena.
Dia dianggap pengkhianat karena teman-temannya itu bilang, teman-temannya membaca BAP dia bahwa
Dia seolah-olah mencelakakan teman-temannya. BAP Bu Miriam maksudnya disebut dapat mencelakakan.
Teman-teman di DPR. Iya. Iya, betul. Jadi dia tertekan sekali, sedih gitu. Disebutkan tidak, Bu, siapa?
Nama teman-temannya waktu itu yang menakut-nakuti itu? Disebut, disebut. Boleh kami mendengar?
Kita akan break terlebih dahulu, nanti kita akan lanjutkan perbincangan dengan Bu Elsa Sharif dan
Juga nanti kita minta pendapat dari Bung Tama S. Langkun dan juga Bung Oce Madril. Ganjarannya bagi
Seorang Miriam sekarang statusnya kemudian menjadi status tersangka, tetapi apakah kemudian perlu
Didalami siapa orang-orang yang kemudian memaksa Miriam dan ternyata ada desain dari seorang.
Pengacara muda yang selama ini bekerja dengan seorang pengacara yang disebut tadi Rudi Alfonso yang
Berafiliasi dengan Partai Golkar. Kita tahu ketua Partai Golkar saat ini juga tadi diperiksa dan.
Juga ada bantahan. Apakah ini juga bisa disebutkan kalau nanti terbukti disebutkan memberikan
Keterangan palsu. Nanti kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah bersama kami di CNN.
Baik, sekarang kita coba ulas apa yang tadi dijelaskan atau diceritakan panjang lebar.
Oleh Bu Elsa Sharif yang sempat bertemu dengan Miriam S. Haryani dan berkeluh kesah tentang tekanan.
Tekanan dari para politisi di Senayan yang disebut nanti bisa mencelakakan teman-teman.
DPR yang lain dari BAP sehingga akhirnya Miriam S. Haryani mencabut.
BAP-nya, tapi masalahnya ganjarannya kemudian sekarang adalah status tersangka dari KPK karena.
Dugaan pemberian keterangan palsu. Bung Tama sendiri, analisis Anda seperti apa mencatat ketika kemarin?
Akhirnya Miriam S. Haryani ditetapkan sebagai tersangka dugaan memberi keterangan palsu.
Kan kalau kita mulai dari awal ya, di persidangan persidangan awal kan sebetulnya jelas.
Ya. Konstruksi-konstruksi sudah mulai tergambar, sudah mulai kelihatan titik terang, misalnya beberapa pihak sudah.
Mengakui untuk korupsi pengadaannya.
Itu sudah kayaknya clear.
Nah, cuma yang jadi persoalan adalah.
KPK menghadapi tantangan di
Korupsi penganggarannya. Karena dua hal ini yang akan.
Dikejar KPK di persidangan.
Dalam konteks korupsi penganggarannya tadi.
Itu kan kelihatan misalnya beberapa.
Saksi yang membantah.
Kemudian juga beberapa saksi yang justru.
Mencabut BAP-nya. Nah, ini akan.
Menjadi hambatan. Awalnya kita.
Memprediksi, oh pasti KPK nggak ada.
Pilihan lain selain menetapkan tersangka.
Menduga dia KPK akan langsung masuk ke soal.
Tersangka karena iktp-nya kira-kira.
Tetapi ternyata dia dikejar.
Dengan saksi palsunya. Saksi palsu ya. Nah, jadi memang.
Yang KPK nggak ada pilihan untuk.
Memproses Miriam karena apa tadi?
Kalau kita lihat soal konstruksinya.
Kan jelas bagaimana pertemuan.
Dalam dakwaan ya, pertemuan Miriam dengan.
Terdakwa kemudian minta uang.
Ke terdakwa, terdakwa memberikan uang kepada Miriam.
Dia memberikan kepada.
Ketua-ketua fraksi ya, beberapa nama yang disebut.
Seperti Khairul Umam, Teguh Juwana, dan lain sebagainya.
Ini kalau Miriam.
Kemudian putus, boleh jadi ada.
Missing link. Ya, dalam kasus ini.
Konstruksi yang sudah dibangun oleh KPK.
Jadi artinya memang.
Tidak ada punya pilihan lain itu karena.
Posisi Miriam ini sangat penting kalau dia.
Kemudian menjadi posisi.
Yang sangat penting menentukan aliran dananya.
Suapnya itu ke mana saja.
Maka ketika mencabut.
BAP menjadi hambatan tersendiri. Ya, hambatan tersendiri.
Karena kan kita juga harus lihat.
Dalam korupsi penganggaran ini kan ada berapa.
Sub-sub ya. Yang pertamanya.
Tentu yang besarnya adalah ada.
Itu yang kemudian hari ini dikejar.
Oleh jaksa penuntut umum.
Persen-persen tersebut. Nah, beberapa
Chapter lagi adalah soal tadi bagaimana.
Ada terdakwa dimintai uang.
Ada kesepakatan dengan Andi Narogong, kemudian.
Uang-uang tersebut diberikan kepada anggota DPR.
Lainnya. Nah, tentu ini ada posisi Miriam.
Yang sangat strategis dalam perkara ini.
Kalau kemudian kesaksian putus di sana.
Untuk sampai ke sangkaan-sangkaan.
Lain yang dibangun oleh KPK.
Tentu bisa terhambat.
Dan terganggu di sana. Itu yang menurut saya.
Posisi penting dari Ibu Miriam Miriani.
Artinya kalau begitu gertakan.
Ataupun ancaman seperti yang tadi.
Disebutkan oleh Bu Elsa begitu ya.
Berarti bekerja dong berarti.
Apa namanya, berfungsi dong berarti.
Kepada Miriam yang kemudian memilih.
Dia lebih baik mungkin.
Menjadi tersangka KPK dan mungkin menjadi.
Menjadi berat hukumannya.
Karena jurubicara KPK.
Febri Diansyah juga mengatakan bahwa.
Kemungkinan juga terlibat.
Dalam kasus korupsi iktp nya.
Sangat besar juga. Ya sekarang.
Masalahnya status tersangkanya untuk yang kesaksian palsu.
Artinya lebih berat lagi begitu kan.
Tapi rupanya lebih memilih ke sana. Artinya.
Gertakan-gertakan dari politisi ini.
Juga bekerja. Menurut Anda bagaimana?
Akhirnya kita memang melihat.
Faktanya kan memang Bu Miriam ini mencabut BAP ya.
Dan dalam konteks.
Pengaruh dari luar, pihak-pihak.
Yang mungkin tadi mempengaruhi supaya keterangan.
Itu dicabut boleh jadi tentu satu hal.
Ini berhasil bahwa keterangan di BAP.
Itu semuanya dicabut oleh.
Bu Miriam. Sehingga kemudian.
Ada missing link antara.
Pengakuan terdakwa yang menyerahkan.
Uang kepada Miriam dan Miriam yang membagi-bagikan.
Tentu tantangannya di situ.
Ternyata ancaman itu bekerja. Nah, kita kan.
Tidak tahu sejauh mana ancaman itu.
Bisa mempengaruhi seorang.
Saksi ya, Miriam ya.
Sehingga dia perlu mencabut.
Menarik juga apa yang dilakukan.
Oleh KPK sebetulnya.
Menggunakan pasal 22 di Undang-Undang.
Tipikor untuk menjerat.
Pihak-pihak yang memberikan keterangan yang tidak benar.
Saya agak setuju dengan cara.
Pendekatan seperti ini ya, karena memang ini kan.
Di tahap awal. Kalau kemudian.
Model pencabutan BAP.
Kemudian keterangan-keterangan yang berubah.
Dengan secara total itu kemudian.
Ditiru oleh modus ini.
Kemudian menjadi praktek.
Bagi saksi yang lain. Akan memperlambat ya.
Akan memperlambat dan kemudian akan.
Mempersulit pembuktian di persidangan.
Dan kita sudah bisa melihat.
Sebetulnya sidang persidangan pasca.
Pemeriksaan Bu Miriam itu pola itu sudah ditiru.
Sebetulnya banyak saksi yang kemudian.
Mengatakan ya, saya tidak tahu. Kemudian.
Keterangan itu ya, keterangan itu.
Dibantah dan seterusnya. Jadi ada.
Indikasi memang keterangan keterangan.
Yang di BAP itu sudah mulai.
Dan ya itu.
Bagi KPK kemudian untuk.
Menempuh mekanisme yang ada di.
Pasal 22 mau tidak mau harus diterapkan.
Kepada Bu Miriam.
Ini memberikan, sebetulnya memberikan.
Pesan bahwa KPK.
Mempunyai bukti bahwa ini adalah.
Keterangan palsu. Ini adalah keterangan.
Yang tidak benar. Jadi.
Akrobat dalam tanda kutip ya yang dilakukan.
Oleh Bu Miriam di persidangan itu adalah.
Contoh keterangan yang tidak benar.
Yang dilakukan oleh seorang saksi.
Ada efeknya tidak kepada
Saksi-saksi lain nanti misalnya kalau.
Berkata yang tidak benar di persidangan.
Sudah di bawah sumpah memberikan.
Bu Miriam sudah menjadi.
Gebrakan dari KPK.
Seperti ini, apakah kemudian bisa
Mempengaruhi tidak saksi-saksi yang lain?
Juga akan khawatir kalau misalnya.
Memberikan keterangan palsu. Karena kalau kita lihat.
Sekarang kan banyak bantahan bantahan yang.
Disampaikan, apakah itu akan memberikan efek
Efek jera paling tidak ya.
Seperti itu atau tidak? Tidak berpengaruh?
Kalau Anda lihat. Iya, menurut saya tentu.
Akan ada efek ya, karena.
Juga peringatan kepada saksi untuk tidak.
Main-main. Kalau kita lihat dari konstruksi.
Yang dibangun kan jelas misalnya.
BAP BAP yang diambil.
Terutama dari Miriam Haryani merupakan.
Salah satu fondasi dibentuknya dakwaan tadi ya.
Kalau kita bicara berarti.
Sebetulnya posisi Bu Miriam ini harusnya.
Mendukung dakwaan yang disampaikan.
Karena dia menyampaikan apa namanya.
Dan pembuktian-pembuktian lain yang kemudian.
Akan membongkar perkara secara keseluruhan.
Tetapi yang dipersoalkan kan dia.
Gitu ya. Ini yang kemudian.
Ada kemungkinan akan ditiru karena kan.
Pola-pola seperti ini sudah mulai terjadi.
Tetapi pilihannya kan ada dua sebetulnya.
Pilihan yang pertama diakui separuh.
Atau dibantah sebagian, itu ada beberapa.
Trik sebetulnya kalau kita lihat yang mulai berkembang ya.
Dia cabut semua. Jadi kemudian.
Mungkin karena stres mungkin ya?
Ini kan sebenarnya menjadi apa ya?
Semakin mencurigakan begitu ya. Mungkin kalau dia bagi-bagi.
Mana yang diambil, mana yang tidak tentu.
Ini akan menjadi skenario.
Yang KPK harus kerja keras membongkar.
Tapi ketika semuanya dicabut berarti kan jelas.
Ada BAP, ada keterangan yang.
Di persidangan dan keduanya kok bertolak belakang.
Berarti ada yang asli, ada yang palsu.
Nah, konteks palsu inilah yang kemudian.
KPK akan membandingkan dengan.
Kesaksian-kesaksian yang lain, bukti-bukti yang lain.
Oh, berarti ini yang palsu. Inilah yang kemudian.
Dikejar oleh KPK.
Nah, sebenarnya ini semacam kayak apa? Mungkin kita bisa bilang.
Shock terapi begitu kepada saksi-saksi yang.
Main-main dengan kesaksiannya.
di sebelumnya padahal kan jelas seberapa berat sih hukumannya
Ya kalau misalnya kita lihat kan.
Pasal yang dipakai oleh KPK pasal 2.
Junto pasal 35 ya, minimal.
3 tahun, maksimal 12 tahun.
Nah, ini Itu baru yang keterangan.
Ini baru keterangan palsu ya.
Ya itu dia sudah bisa potensi.
Kena di situ ya. Jadi dengan
Kondisi yang seperti ini tentu ini akan menjadi.
Pelajaran bagi saksi saksi yang lain.
Kalau kemudian dia mau sembarangan.
Mencabut keterangan begitu.
Apa yang terjadi, Bu Elsa, kepada
Bu Miriam S. Haryani ini kan.
Karena memang ada kekalutan.
Begitu ya dalam pikirannya kalau mendengarkan cerita.
Anda tadi ada ancaman dari
Kolega koleganya di partai politik.
Ataupun mungkin di DPR.
Sehingga merasa takut, ditakut-takutin.
Seperti yang Anda bilang tadi.
Nah, ketika Anda.
Membongkar ini apakah sudah mulai ada?
Yang mengancam-ngancam Anda tidak?
Menyampaikan pesan dari.
Banyak tantangan kasus EKTP.
Tidak seperti Hambalang ya.
Beberapa lawyer juga.
Memperingati saya dengan keras.
Yang kurang menyenangkan.
Siapa saja contohnya lawyer-lawyer yang.
Berkata keras kepada.
Saya lupa karena kan juga waktu itu.
Waktu itu mereka.
Mereka memperingati saya.
Melanggar kode etik.
Itu mau melaporkan saya mencabut.
Oh, sudah ada begitu ya? Ancaman itu pasti.
berlangsung sampai sekarang tidak bu
Itu? Ya. Enggak, yang sekarang enggak sih.
yang waktu dua ribu tiga belas
Baik, Bu Elsa, Bu Elsa ini kan.
Masih aktif menjadi kuasa hukum.
M. Nazarudin. Ada yang berbeda tidak?
Keterangan dari Nazarudin kemarin atau
Ataukah masih tetap seperti 2013 lalu?
Bu, di persidangan hari Senin lalu?
Ada yang berbeda.
Ada yang berbeda?
Ya, ada yang berbeda.
gak ada yang berbeda dengan nama nama yang disebut
Tetap sama, Bu, ya?
Ya, ada yang.
Yang berbeda sih sedikit.
Nazaruddin, saya diingatkan.
Kembali apakah ini.
Saya mengiyakan itu.
Sejumlah rapat pertemuan-pertemuan.
Ya, untuk membahas
Pertemuan membahas proyek iktp ini, Bu ya.
Apakah yang dihadiri oleh ketua-ketua
Fraksi waktu itu.
Ada beberapa deh.
Saya udah bicara dengan KPK.
Nanti mereka marah lagi sama saya.
Ya, kalau ibu membongkar ini tuntas.
Mungkin masyarakat yang akan mengawal ibu begitu, Bu.
Ya, tapi kan mereka akan bisa lapor polisi.
Tapi yang jelas.
Saya sudah sampaikan kepada KPK.
Dalam berita acara pemeriksaan.
Bu Elsa mungkin bisa cerita sedikit Bu.
Apakah memang sangat dekat dengan
Elit elit politik yang ada di DPR, Bu?
Saya nggak kenal sama sekali.
Belum pernah lihat Andi Narogong ini.
Saya cuma dapat cerita dari Nazaruddin.
Ya, apa yang diceritakan Nazarudin, Bu?
Ya, dia memang tangan kanan dari ketua pimpinan rapat.
Yang kemudian semua strategi pimpinan rapat itu.
Yang dia juga sebagai pelaksananya.
Ketua pimpinan rapatnya maksudnya siapa, Bu?
Ya, itu ada di dalam ceritanya Nazaruddin.
Dan kemudian waktu dia dalam BAP-nya Yani yang saya baca,
Itu selalu menyebut nama itu.
Itu kan keterangannya di dalam BAP Yani itu sangat kait mengait.
Jadi nggak bisa dicabut sepotong-sepotong.
Karena itulah waktu dalam pengadilan dicabut seluruhnya.
Nggak ada pilihan.
Ketika Ibu membaca BAP Miriam S. Haryani ini, apakah memang persis
Seperti juga yang diceritakan oleh M. Nazarudin, Bu?
And.
gak bisa dipecah
gak bisa dipecah
Nggak bisa dipecah. Begini.
Nazarudin nggak pernah menjelaskan masalah Yani.
Dan Nazaruddin ditangkap Agustus 2011.
Sedangkan periodenya Yani adalah periode kedua.
Dan yang PPK itu periode ketiga.
Jadi penjelasan dari Nazaruddin adalah dalam perencanaan.
Sampai anggaran itu ditetapkan jadi 5,9 triliun.
Dan bagaimana memarkup berapa persen itu yang dijelaskan Nazaruddin.
Tetapi sampai akhirnya membayar kasih ke Komisi 2 sampai detail-detail, Nazaruddin tidak tahu.
Oh baik, jadi hanya ketika proses memarkup anggaran sampai 5,9 triliun.
Dan membagi ke yang pemain memarkup ini.
Oke, baik. Dan ketika pembagiannya ke Komisi 2 itu beda lagi.
Kelayakan itulah.
Iya, beda. Nah, itu Nazaruddin nggak tahu.
Oke, baik. Kita kembali soal BAP Miriam terlebih dahulu tadi.
Itu memang saling kait mengkait begitu, Bung Tama. Ini menjawab apa yang Anda analisis tadi.
Ya, berarti kan memang tidak ada pilihan selain mencabut semua ya.
Yang tentu saja dalam kondisi mencabut semua kan ini akan menimbulkan kecurigaan.
Sehingga perbandingannya mudah.
Maka kemudian dia disebutlah saksi.
Artinya berarti BAP Miriam ini sudah sangat sempurna begitu ya untuk membongkar kasus ini?
Yang dipersalahkan dalam proses sidang itu kan pengambilan BAP nya.
Kalau kita lihat misalnya apa alasan dia mencabut semua.
Pertama karena itu dianggap ada ditekan oleh para penyidik.
Jadi tiga penyidik yang hadir di sana menekan.
Padahal begitu video diputarkan kan tidak ya.
Kemudian sambil ketawa.
Yang itu sebetulnya sudah terbantah poin itu.
Nah, poin lainnya yang kedua.
Yang saya ingat adalah.
Dakwaan BAP sudah disiapkan.
Jadi Bu Miriam tinggal tanda tangan dan tinggal mengisi.
Kira-kira itu yang disampaikan di persidangan.
Dua hal ini kan sebetulnya menjadi hal yang sangat serius.
Tuduhannya kepada para penyidik.
Kalau betul itu terjadi, berarti proses pengambilan BAP itu betul-betul bisa dibantahkan.
kira kira begitu poinnya
Tetapi kan tidak.
Jadi satu sisi soal pengambilan BAP.
Dalam pandangan saya tentu saja sudah selesai.
Kita nggak ada masalah dengan BAP itu.
Artinya disampaikan pada saat itu.
Kemudian tidak ada tekanan.
Bahkan juga ada kesempatan untuk melakukan revisi terhadap BAP.
Jadi sebetulnya sudah clear.
Jadi BAP itu sebetulnya sudah nggak ada masalah.
Sehingga dijadikan dasar untuk melakukan beberapa dakwaan dakwaan.
Nah, menyambung tadi yang disampaikan oleh Bu Elsa.
Ada dua hal ternyata yang berbeda.
Yang pertama bicara soal kesepakatan di awal.
Uang 5,9 triliun.
Ya kalau dikontrak 5,8 triliun sekian.
Nah, uang 5,9 triliun kan kemudian dipecah.
Kemudian juga kementerian juga dapat juga bagiannya persentasenya.
Nah, kemudian ada lagi ternyata bagian setelah itu.
Ya tadi bicara soal Ibu Yani tadi.
Ini beda periode padahal ya.
Tapi korupsinya masih berjalan sepanjang itu ya?
Karena ini kan panjang.
Karena kalau kita lihat kan tadi ada dua hal yang coba dibuktikan. Memang.
Tantangan terberat bukan pada korupsi pengadaan barang dan jasanya.
Karena apa? Mudah melakukan tracking terhadap barang-barang yang dibutuhkan untuk membuktikan soal korupsi pengadaan.
Kontraknya masih ada, bukti pembayaran juga belum lama.
Dan semua kan hampir sebagian besar lewat transfer.
Sehingga itu udah jadi bukti yang mati yang susah buat direkayasa.
Nah, sedangkan pada konteks penganggaran ini yang sulit.
Karena apa? Dia dibangun dengan kesaksian-kesaksian.
Kemudian bukti-bukti lain yang dianggap bisa menjelaskan kejadian pada waktu itu.
Ini yang menurut saya tantangan terbesar KPK.
Hari ini.
Artinya kalau itu soal apa namanya bagaimana periodisasinya ketika itu terjadi begitu ya.
Tapi ketika kembali ke soal BAP Bu Miriam itu artinya apakah memang.
Tadi disebutkan Bu Elsa ya.
Ketika teman-teman DPR nya membaca bahwa BAP nya.
Wah, ini bisa menjatuhkan teman-teman DPR yang lain ini begitu kan.
Lalu kemudian ada tekanan tekanan kalau disebutkan oleh penyidik Novel Baswedan.
Nama nama dari Komisi 3 begitu.
Lalu kemudian apa namanya ada coret coret.
Dan lain sebagainya sehingga Miriam akhirnya mencabut.
Sebenarnya BAP Miriam ini sangat penting sekali.
Untuk yang periode pembagi bagian ke Komisi 2 ya.
Menjadi sangat penting.
Artinya mungkin ini bisa dimunculkan kembali.
Apakah mungkin bisa dimunculkan kembali oleh KPK?
Untuk menjelaskan duduk perkara masalah pembagian uang ke Komisi 2 ini.
Kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali nanti dengan cuplikan-cuplikan.
Saling bantah di persidangan yang berlangsung hari ini.
Kita juga nanti akan tanyakan kembali kepada Bu Elsa.
Syarif yang sampai saat ini masih merupakan kuasa hukum dari M. Nazarudin.
Yang disebut sebagai whistleblower dan juga justice kolaborator.
Seperti kita ketahui bahwa persidangan hari ini menghadirkan saksi-saksi.
Yang memang disebut dalam.
Surat dakwaan nama-nama besar.
Yang disebut di sidang perdana saat itu.
Yakni salah satunya adalah Ketua DPR RI Setia Novanto.
Lalu ada nama mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Dan juga mantan Ketua DPR RI Ade Komarudin.
Dalam salah satu kesaksiannya.
Setia Novanto membantah pernah mengenal.
Sosok Dia Anggreni yang merupakan mantan Sekjen Kemendagri.
Di sisi lain, Dia Anggraini ini justru mengatakan pernah bertemu.
Untuk membahas proyek KTP elektronik.
Kami tampilkan cuplikan dari beberapa persidangan berikut ini.
Tadi dikatakan kenal dengan Diah Anggraini.
Saudari tidak kenal ya?
Tapi di dalam dakwaan saudara bersama Dia Anggraini.
Dengan Andi Agustinus ada Adi Narogong.
Pernah melakukan pertemuan.
Pukul 6 WIB ya.
Ini waktunya mungkin.
Tidak jelas disebutkan kapan ini.
Dan masalah ini sudah kita konfrontir juga dengan dia. Anggraeni.
Pada saat kita periksa kemarin, dia menyatakan itu benar.
Ada pertemuan di sana.
Antara saudara di Anggraini.
Dan Andi Narogong di Hotel Grand Melia.
Yang saya ingat, saya nggak pernah.
Bentar.
tidak pernah ya boleh

Yang kedua di Grand Melia.
Itu adalah jam 6 pagi. Jam 6 pagi. Jadi kami
Siapa di sana? Dengan Bapak Setia Novanto. Siapa lagi? Sudah.
Jadi ada. Anda ada usil?
Lalu.
lalu pak gepang
Sugiarto. Ya. Ngapain?
Jadi Pak.
Fakamoemoe.
Di sana Pak Setya Novanto juga tergesa-gesa.
Karena ada acara lain katanya.
Beliau hanya menyampaikan.
Ini ada.
Ika.
Ini merupakan program strategis nasional.
Ayo kita jaga bersama-sama.
Tadi saudara menjelaskan pertemuan dengan Pak Irman.
Itu pertama kali ketika saudara kunjungan ke Jambi terkait dengan kebakaran hutan.
Itu pertama kali saudara ketemuan dengan Pak Irman?
Enggak pernah lagi.
Sebelumnya juga nggak pernah.
Belum pernah ya.
Kalau Pak Sugiarto pernah melihat di mana?

Itu yang batik kuning.
Enggak pernah lihat?
Ini pertama kali melihat Pak Sugiharto?
Pemeriksaan yang tadi.
Oh, begitu ya. Sebelumnya juga belum pernah.
Terutama yang berkaitan dari saksi Pak Setia Novanto.
Saya masih berpegang kepada.
Tetap berpendapat sesuai dengan BAP saya. Antara lain yang terkait dengan keterangan hari ini apa?
Seingat saya.
Saya pernah bertemu dengan Pak Setia Novanto.
Pada bulan Februari 2010.
Di Hotel Grand Melia.
Waktu itu pertemuannya juga dihadiri oleh.
Oleh Ibu Diandra ini.
Dan saudara Andi Agustinus.
Pertemuan yang kedua.
Pernah menemui Pak Setia Novanto.
Di ruangan ketua fraksi.
Sedangkan pertemuan yang ketiga adalah.
Seperti yang ditayangkan tadi.
Kami bertemu di Jambi pada waktu.
Saya menjabat sebagai PJ Gubernur Jambi.
Waktu itu Pak Setia Novanto.
Memang hadir bersama.
Luhut Panjaitan dan beberapa menteri.
Dan Panglima TNI serta Kapolri.
Kemudian yang terakhir.
Mendapat pesan dari Ibu Dia Anggraini.
Melalui kurir ke rumah saya.
Waktu itu pesan dari Bu Dian Anggraini.
Tolong sampaikan ke Pak Eman.
Ada pesan dari Pak Setia Novanto.
Menurut Ibu Diah Anggraini.
Kalau saya ditanya.
Pihak KPK.
Tolong disampaikan bahwa.
Saya tidak kenal dengan Pak Setia Novanto.
Itu yang terbaik.
Yang masih saya ingat.
Mungkin untuk pertemuan kedua tadi.
Belum begitu jelas kapan.
Saudara katakan Maret.
Tadi Maret tahun berapa ini, Pak? 2010.
Sudah jelas kita cermati.
Ada dua keterangan yang berbeda.
Apakah salah satunya ini?
Memberi keterangan palsu kalau begitu?
Kita nggak menyebut siapa ya.
Tapi kan ini keterangan pasti berbeda.
Dua keterangan yang bertolak belakang.
Bisa tidak disebutin memberi keterangan palsu?
Agak-agak menarik dulu ke belakang ya.
Sebetulnya kenapa saksi itu penting?
Dan kemudian kenapa perundang-undangan mengatur mengenai saksi.
Kewajiban menyampaikan keterangan yang benar.
Karena memang ini kita berada dalam sebuah proses persidangan.
Proses penegakan hukum.
Maka semuanya harus mengikuti pola pola yang ada dalam proses pro justisia begitu.
Jadi pihak-pihak yang dalam masa penyidikan.
Masa pemeriksaan di persidangan.
Itu tidak boleh dalam tanda kutip mempermainkan hukum.
termasuk apa yang
Termasuk apalagi kepada penyelenggara negara.
Ini perlu kita garis bawahi.
bahwa undang undang tahun dua ribu delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Itu juga memberikan kewajiban kepada penyelenggara negara.
Untuk bicara yang benar.
Menjadi sebuah kewajiban bagi mereka.
Bicara yang benar.
Memberikan keterangan yang benar.
Dalam rangka pemberantasan tindak pidana korupsi.
Jadi ada beban kepada penyelenggara negara.
Mereka yang ada di DPR.
Apakah ketua DPR?
Ini adalah penyelenggara negara semua.
Jadi mereka tidak bisa main-main dengan kewajiban itu.
Jadi di samping dia bisa dikenai dengan pasal 22 tadi.
Keterangannya tidak benar.
Tapi juga dari sisi jabatannya.
itu sebetulnya juga terancam dari sisi undang undang tahun dua ribu delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ini nggak layak orang ini.
Ada instrumen hukum yang kemudian.
lebih berat lagi berarti ya
Jadi pihak-pihak yang terutama penyelenggara negara.
Undang-Undang 28 itu menyasar penyelenggara negara.
Mereka yang di DPR.
Ketua fraksi dan seterusnya.
Menteri, yang ada di dirjen.
Jadi mereka harus menunjukkan sikap yang kooperatif dengan peradilan.
Nggak main-main, peradilan ini harus dihormati begitu.
Kemudian hal yang kedua yang perlu kita tekankan juga.
Bahwa ini kan ada pihak-pihak aktor-aktor yang mencoba menyelamatkan diri sendiri.
Tentu persidangan ini ketika dakwaan itu terbuka.
Kemudian data-data aliran dana itu terbuka.
Dan ada kesaksian yang diberikan berbagai pihak.
Ada nama-nama yang memang merasa sangat tersudutkan dalam kasus iktp.
Ada nama-nama yang merasa menjadi dalam tanda kutip mungkin dikonstruksikan menjadi aktor intelektual.
Kalau kita baca surat dakwaan itu kan kelihatan ya.
Nama-nama yang mengatur dan kemudian seperti.
Siapa aktor intelektualnya?
Aktor intelektualnya dan sepertinya mempunyai otoritas untuk mengatur proyek itu.
Yang perlu kita waspadai adalah ada tindakan berusaha menyelamatkan diri sendiri.
Nah, saya melihat tayangan yang terakhir.
Apa yang disampaikan oleh Pak Irman tadi.
Itu menarik begitu.
Ada pesan yang disampaikan kepada Pak Irman melalui kurir.
Dan pesannya itu sederhana, Mas Indra.
Itu sederhana sekali.
Bahwa tolong sampaikan bahwa saya tidak kenal dengan Setia Novanto.
Itu beberapa kalimat saja.
Beberapa kata saja.
Tapi itu memiliki makna yang luar biasa.
Karena dia memutus informasi.
Jaringan jangkauan kepada salah satu aktor.
Masalahnya bagaimana membuktikan pesan itu?
Apakah cukup keterangan dari Irman saja?
Kita kan lihat keterangan Irman tadi itu kan menarik.
Ada 3 kali pertemuan.
Dan kemudian tidak hanya Irman ya.
Ada saksi lain misalnya Dianggra ini menyatakan ada pertemuan. Jadi.
Keterangan Irman dan Diah Anggraini sama.
Sugiharto juga keterangannya sama.
Kita nggak tahu Andi Narogong ya mengenai itu.
Akan seperti apa. Tapi
Yang berbeda kan orang yang ditemui begitu.
Salah satu peserta pertemuan itu kemudian mengingkari.
Ya itu hak masing-masing orang untuk mengingkari. Jadi.
Jadi menurut saya tentu hakim harus mendalami ya.
Ini sebetulnya hakim mempunyai kewenangan untuk menggunakan semua informasi yang ada di persidangan.
Ini mana informasi yang kira-kira kredibel.
Mana informasi yang bisa dipercaya.
Dan mana kemudian saksi yang informasinya boleh jadi tidak akan digunakan.
Sehingga dia tidak bisa memberikan.
Input atau dia tidak bisa digunakan dalam proses pembuktian dari perkara ini.
Jadi kalau kita lihat tadi ada pengakuan-pengakuan.
Apalagi kalau ada bukti lain berupa CCTV dan seterusnya.
Wah, itu makin menarik begitu.
Bayangkan kalau ada CCTV, ada benar pertemuan itu.
Di situ menurut saya ketenangan.
Grand Melia ini salah satunya.
Grand Melia, kemudian ada pertemuan di Jambi.
Nah, kalau betul ada bukti yang seperti itu.
Maka keterangan apa yang disampaikan oleh Setia Novanto tadi kan menjadi tidak benar.
Kalau kita melihat.
Kembali ke kasus Miriam begitu kan.
Ketika dikonfrontir lalu ditayangkan CCTV-nya.
Apakah mungkin yang konfrontir antara mungkin dia Anggraini dengan Setia Novanto langsung?
Begitu lalu kemudian ada CCTV misalnya ya di Grand Melia itu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut lagi.
Tapi ini yang menarik juga ingin saya garis bawahi lagi.
Saya ingin sampaikan sebelum break.
Bahwa kesaksian Irman yang menarik tadi menurut Bung Oce Madril adalah.
Kemudian yang terakhir, saya pernah mendapat pesan dari Budi Anggreni melalui kurir kepada saya.
Bahwa itu pesan dari Budia Anggreni.
Tolong sampaikan pada Pak Irman ada pesan dari Pak Setia Novanto.
Menurut Ibu Diah Anggreni.
Kalau saya ditanya termasuk oleh pihak KPK.
Tolong disampaikan bahwa saya tidak kenal Pak Setia Novanto.
itu tadi di garis bawah
Nanti kita ulas lebih lanjut.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
tidak ada yang mencoba
tidak ada yang mencoba
tidak ada yang mencoba
Baik, dari persidangan tadi.
Masih dari persidangan tadi.
Saya ingin menunjukkan kepada Anda cuplikan yang lain.
Keterangan dari Anas Urbaningrum yang membantah keterangan dari Nazaruddin.
Itu Anda terima uang dari Andi Narogong?
Terkait dengan ektp.
Anda salurkan untuk keperluan Demokrat itu berarti kan?
Untuk kongres pencalonan Mas Anas jadi ketua umum.
Jadi kan kalau Kongres Partai Demokrat itu ada panitianya yang mulia.
Kalau saya untuk urusan memenangkan Mas Anas jadi ketua umum yang mulia.
Kalau ke keperluan partai secara partainya langsung tidak ada yang mulia.
Jadi waktu misalnya ada waktu itu ketua praksi setelah Mas Anas terpilih jadi ketua umum.
Mas Anas kan ganti jadi ketua fraksi.
Yang gantikan tadi yang Pak Japar Hapsara ini.
Nah, itu Mas Anas bilang bantu 100 ribu.
Dari uang itulah 100 ribu dolar dikasihkan ke Pak Jafar Hafsah ini.
Terus ada juga waktu itu Pak Kutubul Imam.
Dia mau maju jadi ketua umum GP Ansor.
Disuruh Mas Anas waktu itu bantukan 400.000 dolar.
Dibantu yang mulia.
GP Ansor di mana itu, Bang?
Waktu itu kongresnya di Surabaya yang mulia.
Pak Kutubul Imamnya yang kita bantu.
Bukan GP Ansornya yang mulia.
Supaya Pak Kutubul Imam waktu itu mencalonkan jadi ketua umum GP Ansor bisa menang.
Ternyata nggak menang.
Sama seperti saudara Anas tadi ya. Ya.
Hanya sekedar jadi ketua. Iya.
Oke, sedikit lagi.
Apakah terkait dengan program iktp ini Anda pernah menerima sesuatu?
Tidak, Yang Mulia.
Kami ada sumber informasi yang mengatakan bahwa Anda mendapat.
Apa tanggapan Anda mengenai ini?
Itu bukan fakta yang mulia.
Itu keterangan fitnah saya kira.
Itu fiksi dan fitnah.
Kelihatannya Anda begitu yakin tentang
Sangat yakin, Yang Mulia.
Ada sumber, saya kira tak perlu saya sebut namanya.
Yang menyebut bahwa aliran uang itu antara lain terkait dengan pelaksanaan kongres Anda pada waktu itu di Bandung.
Tentang pelaksanaan kongres itu sudah dibahas dengan sangat detail pada kasus saya sebelumnya, Yang Mulia.
Dan pembahasan sangat detail itu sama sekali tidak terkait dengan kasus yang sekarang disebut sebagai kasus IKTP ini.
Oleh para saksi yang jumlahnya sangat banyak.
Dan karena itu buat saya menjadi aneh ketika ada satu peristiwa kemudian ada jalan cerita yang berbeda-beda.
Saya kembali ke Bu Elsa.

Bagaimana sebenarnya waktu itu cerita dari M. Nazaruddin tentang uang yang disebutkan diberikan kepada Anas Urbaningrum terkait dengan Kongres Partai Demokrat ketika dia mencalonkan diri sebagai Ketua Umum Partai Demokrat begitu.
Karena tadi kalau kita simak jawaban dari Anas Urbaningrum adalah itu kan soal kongres-kongres itu kan sudah dalam peristiwa kasus sebelumnya.
Kalau kita cermati mungkin kasus Hambalang begitu Bu ya.
Nah, yang soal iktp ini tentu saja tidak mungkin hal yang sama uangnya lari.
Bagaimana cerita Nazarudin waktu itu?
Kalau kasus yang Kongres Demokrat itu memang sudah pernah disidangkan.
Dan dananya kan waktu itu di Wisma Permai.
Dan kemudian itu kaitannya dengan Hambalang.
oh kaitannya dengan hambalang
Yang EKTP ini kan periode pertama.
Itu melakukan proposal, studi kelayakan, penetapan anggaran.
Di situ mereka mengeluarkan dana, konsorsium mengeluarkan 50-50 miliar masing-masing menjadi 250 miliar.
Dan kemudian ada bandarnya.
Jadi 250 miliar ini kemudian mengundang tokoh-tokoh DPR dari anggaran maupun ketua fraksi.
Untuk menggolkan anggaran.
Perencanaannya 6,9 triliun.
Yang kemudian akhirnya goalnya berhasilnya 5,9 triliun.
Dari situ 6,9 itu udah dicanangkan berapa markupnya.
Jadi pada saat perencanaan ini belum ada uang yang masuk.
Tetapi uang yang keluar.
Tapi kan Nazaruddin itu kan baru ditangkap tanggal.
8 bulan Agustus 19.
Ya, jadi dia periode kedua yang dari.
Dari Irman dan Sugiarto itu membagi-bagikan uang, itu periode kedua.
Nazaruddin nggak tahu apa-apa.
Nah, kemudian tahap ketiga adalah pelelangan kan, tender.
Ya, yang sudah disidangkan.
Nah, uang itu kan kembali setelah.
Dan setelah dilaksanakan.
Dan uang meluncur step by step.
Nah, di situlah berarti kepada konsorsium.
Dan konsorsium mengembalikan, memberikan kepada orang-orang yang berperan itu.
Komisi dua begitu ya.
Pada saat perencanaan itu belum keluar duit, belum.
Belum terima duit.
Ya, karena masih merancang dan kemudian memarkup begitu ya penganggarannya.
Mengeluarkan duit, ya.
Mengeluarkan uang untuk menggolkan proposal itu.
baik saya ingin sekali waktu kita terbatas
Tapi terima kasih banyak Bu Elsa Sharif mau berbagi cerita tentang hal-hal baru tadi ya.
Terima kasih Bu, selamat malam.
Saya ingin konklusi dari mungkin Bang Tama dan juga Bang Oce Madril.
Jadi kira-kira dari catatan yang paling penting dari hari ini.
Yang mungkin akan kita simak lagi yang akan dilakukan KPK dalam membongkar kasus ini selanjutnya.
Yang selanjutnya tentu akan masuk ke soal pembagian uang di legislatif.
Sudah pasti ke sana.
Nama-nama yang diperiksa.
Setya Novanto, Ade Komarudin dan lain sebagainya yang notabene adalah pihak-pihak yang dianggap menerima menurut dakwaan.
Nah, tetapi fakta lain yang menurut saya juga muncul dari pembicaraan kita pada hari ini adalah soal ternyata dalam konteks pencabutan keterangan dan pencabutan BAP maksud saya.
Itu ada persoalan yang juga nggak kalah seriusnya.
gak kalah seriusnya ya
Yang kalau kita lihat.
Menekan itu bukan dilakukan oleh penyidik kepada Ibu Miriam S. Haryani, tetapi dari pihak-pihak lain.
Tadi ya, ada misalnya upaya dengan mencoret-coret BAP.
Ada upaya lain misalnya ternyata menekan via pengacara, kemudian itu juga disampaikan menurut Ibu Elsa kepada KPK.
Nah, dalam konteks yang seperti itu kan juga kita bisa lihat dalam undang-undang tindak pidana korupsi itu ada 30 jenis perbuatan yang diklasifikasi menjadi 7 kategori.
Nah, tetapi di lain dari tujuh kategori.
Itu ada lagi perbuatan-perbuatan lain.
Apa yang bisa dipidana karena korupsi?
Yang lain-lainnya di antara adalah merintangi proses hukum.
Menghalang-halangi atau obstruction of justice.
Nah, dalam konteks ini kan juga kita bisa lihat nih misalnya.
Pihak-pihak ini dengan dia melakukan, menyuruh, menekan, bukankah itu bagian dari mengganggu?
Bagian dari mengganggu.
Proses merintangi proses peradilan kepada saksi.
Nah, ini kemudian juga bisa diganjar tadi.
Itu minimal 3 tahun.
Maksimal 12 tahun.
Jadi mungkin juga KPK bisa mempertimbangkan bahwa pihak-pihak yang mengganggu proses juga bisa dikejar sebelum korupsi KTP ini selesai gitu ya.
Jadi pihak-pihak yang mengganggu.
Karena ini masalah yang juga sangat penting juga ternyata.
Karena tadi upaya menekan ternyata bukan dari penyidik.
Tetapi dari pihak-pihak lain kalau menurut dari keterangan Bu Elsa.
Konklusi Anda, Bung Oce, singkat saja.
Ya, satu bahwa ini menarik kasusnya karena pertama kita melihat ada tersangka baru.
Di luar kasus korupsinya.
Yaitu keterangan yang tidak benar.
Dan ini merupakan, ini bukan pertama kali KPK melakukan, Mas Indra.
Jadi sudah pernah dulu dalam kasus keterangan tidak benar saksi terkait dengan kasus Akil Mukhtar.
Itu sudah dihukum 4 tahun, denda 200 juta.
Jadi ini bukan hal baru.
Jadi ini sudah hal yang KPK sudah pernah.
kpk sudah pernah menerapkan
Kemudian yang kedua, yang tadi disampaikan Tama.
Ada pihak-pihak yang mencoba mempengaruhi proses persidangan.
Proses pemeriksaan, menghambat.
Itu juga bisa kemudian dipidana.
Dan itu sudah pernah juga dilakukan oleh KPK.
Yang terakhir saya kira ke KPK.
Kepada KPK karena kasus ini masih panjang dan saksinya banyak.
Perlu memang KPK kemudian memikirkan bagaimana melindungi saksi saksi kunci.
Memberikan perlindungan kepada mereka yang merasa terancam.
Memberikan jaminan perlindungan fisik, hukum, dan seterusnya.
Supaya kasus ini berjalan dengan lancar.
Oke, baik. Terima kasih Bung Oce.
Terima kasih juga Bung Tama S. Langkun atas ulasannya cukup panjang ini malam hari ini.
Mungkin kita akan lihat lagi nanti ke depan seperti apa persidangan selanjutnya.